Bandara Internasional Juanda Surabaya di Sidoarjo, Jawa Timur bersiap mengantisipasi dampak abu vulkanis Gunung Agung Bali.
Pihak Angkasa Pura I Juanda menyatakan siap menampung 12 pesawat yang dialihkan pendaratannya bila sewaktu-waktu Bandara Internasional Ngurah Rai Bali ditutup.
Dalam setiap jam terdapat 14 penerbangan keberangkatan dan 16 penerbangan kedatangan di Bandara Internasional Ngurah Rai, Bali.
Bila Bandara Ngurah Rai harus ditutup terkait aktivitas Gunung Agung, penerbangan menuju Ngurah Rai harus mendarat di bandara sekitar yang dinyatakan aman.
Bandara Juanda menyatakan siap menerima 12 penerbangan divert atau penerbangan yang dialihkan ini.
Sisanya sekitar 4 penerbangan bisa dialihkan ke Bandara Internasional Lombok, Belimbing Sari Banyuwangi, atau Adi Sumarmo Solo.
Kan 12 slot untuk 6 yang wide body.
Pesawat-pesawat berbadan lebar sekitar setipe 747 dan berbadan sedang narrow body itu 6, jadi 12 bisa menampung.
Baik, terkait perkembangan situasi Gunung Agung di Karangasem, Bali, kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Eka Rima.
Eka, selamat malam. Hingga malam ini mungkin bisa Anda update terlebih dahulu bagaimana situasi atau status Gunung Agung.
Apakah benar telah memasuki fase kritis?
Baik Indra, hingga saat ini memang aktivitas Gunung Agung setelah ditetapkan awas pada 22 kemarin, aktivitasnya cukup intensif.
Ini masih dalam aktivitas yang cukup aktif sekali.
Namun fase-fase kritis ini belum dinyatakan oleh PVMBG ataupun oleh pihak BMKG sendiri.
Sehingga saya tidak bisa menyatakan bahwa apakah fase ini sudah memasuki fase kritis atau belum.
Namun dalam situasi pemantauan kami per hari ini juga.
Saat kami mendapatkan informasi dari posko induk yang berada di kawasan Tanah Ampo tadi.
Juga informasi ini dinyatakan bahwa aktivitas Gunung Agung saat ini sudah merata.
Ketika gempa-gempa vulkanik terjadi, ini tidak hanya pada satu sisi saja.
Tetapi sudah merata di sejumlah sisi atau titik-titik di sekeliling Gunung Agung ini sendiri.
Seperti yang saya rasakan yang berada di Candi Dasa sendiri.
Juga berada di sejumlah titik lainnya saat kemarin saya berada di kawasan Rendang.
Saya merasakan aktivitas gempa vulkanik yang cukup halus atau sangat ringan sekali terasa.
Namun pada hari ini berada di radius sekitar 13 km bahkan lebih, gempa tersebut lebih terasa.
Ini artinya aktivitas ini sudah mulai merata di seluruh gunung bagian dalam dari Gunung Agung ini.
Dan juga aktivitas magma yang bergejolak di dalamnya juga tampak mulai tampak semakin bergeliat gitu.
Namun belum tampak ada.
Aktivitas yang memungkinkan apakah ini nanti akan terjadi erupsi.
Atau mungkin juga akan ada semburan-semburan kecil dari Gunung Agung ini.
Belum bisa dianalisis sedemikian rupa atau belum bisa disimpulkan seperti ini, Indra.
Dan belum ada juga kemungkinan-kemungkinan yang pertama.
Ya, ini adanya robekan di bagian dinding-dinding gunung ini juga belum tampak sama sekali.
Karena memang belum ada informasi yang dirilis oleh pihak PVMBG ataupun BMKG terkait hal itu.
Sehingga kami belum bisa mendapatkan atau memberikan informasi secara seksama atau secara rinci, secara detail.
Terkait posisi status Gunung Agung saat ini.
Sejauh ini posisinya masih pada level awas.
Dan memang kita harus cukup hati-hati sekali untuk menyampaikan terkait informasi Gunung Agung ini.
Masyarakat awam sangat mudah sekali untuk terprovokasi atau juga untuk terpengaruh dengan berbagai informasi.
Sehingga menjadi panik dan juga ketakutan seperti yang terjadi pada 2 hari yang lalu, Indra.
Dan beberapa informasi hoax yang terjadi pada kemarin malam juga mengakibatkan hal-hal yang tidak diinginkan oleh masyarakat.
ya ini masyarakat awam
Menjadi lebih panik dan lebih ketakutan lagi.
Padahal jika saya melihat atau memantau situasi yang berada di Karangasem sendiri dan sekitarnya,
Atau bahkan di Pulau Bali ini sebenarnya masyarakat sudah cukup siap sekali untuk bisa menghadapi.
Atau bisa menerima jika memang bencana tersebut terjadi.
Namun setidaknya masyarakat berharap dampak atau akibat dari letusan gunung itu tidak akan memberikan dampak yang luar biasa.
Seminimal mungkin mereka berharap dampak tersebut bisa berakibat cukup kecil.
Bagi masyarakat, karena memang dalam kondisi seperti ini bencana atau bahkan mungkin letusan gunung api memang tidak bisa dihindari, Indra.
Namun dalam situasi saat ini memang masyarakat sebagian besar ada yang mengungsi.
Tapi ada sebagian masyarakat yang enggan untuk mengungsi atau meninggalkan rumah mereka.
Karena situasi-situasi tertentu seperti mereka tidak ingin meninggalkan ternak mereka atau juga mungkin tidak ingin meninggalkan rumah mereka.
Karena berbagai informasi di mana masyarakat mendapatkan informasi ada tindak-tindak kejahatan atau juga kriminal yang dilakukan oleh pihak-pihak yang tidak bertanggung jawab.

Dalam kondisi saat ini pemerintah bertanggung jawab penuh untuk bisa memberikan keyakinan kepada masyarakat.
Bahwa pemerintah akan bertanggung jawab terhadap keamanan dan juga keamanan dari seluruh.
Baik itu seluruh rumah atau juga aktivitas-aktivitas warga atau juga kekayaan yang ditinggalkan oleh warga.
Termasuk juga disiapkan lapangan-lapangan bagi masyarakat yang ingin mengevakuasi atau menempatkan hewan-hewan ternak mereka.
Untuk diturunkan dari lokasi yang berada di zona merah. Indra.
Baik, kita berharap memang.
Mitigasi bencananya berjalan dengan baik begitu ya.
Tetapi tadi Anda memantau seharian begitu tentang bagaimana situasi dan juga aktivitas Gunung Agung itu sendiri.
Mungkin juga apakah Anda memantau bagaimana kondisi pengungsi?
Tadi Anda sempat singgung memang.
Ada sebagian warga atau sebagian besar warga memang sudah mengungsi.
Dan tapi mungkin sebagian yang lain masih mencoba untuk bertahan begitu ya.
Bagaimana yang ada di pengungsian kondisinya?
Apakah kondisinya mereka dalam pengungsian sudah cukup layak?
Logistik di situ juga memenuhi.
Penanganan kesehatan yang mungkin bisa mengganggu kesehatan para pengungsi ini juga sudah terantisipasi dengan baik atau bagaimana dari pantauan Anda?
Ya Indra, ini hal yang cukup luar biasa bagi saya untuk bisa saya pantau secara langsung.
Ketika saya berada di salah satu desa, yakni Desa Ngis.
Di sana ada balai banjar yang digunakan sebagai tempat evakuasi secara mandiri.
Atau tempat pengungsian secara swadaya dari masyarakat.
Tanpa dukungan oleh pemerintah di sana, mereka masih bisa mengatasi hal tersebut dan juga menyediakan tenaga medis di sana.
Jadi ada bidan desa yang ditugaskan sewaktu-waktu jika ada hal-hal yang harus segera ditangani terkait medis bisa dipanggil sewaktu-waktu untuk datang.
Bahkan ada dokter setempat yang bersedia dengan sukarela untuk bersedia dipanggil jika memang ada masyarakat atau pengungsi yang membutuhkan bantuan medis.
Karena memang sudah selama 3 malam mereka menginap di dalam kondisi yang hanya beralaskan karpet.
Kemudian hanya beralaskan tikar di lantai, mereka tidur dengan seadanya, kemudian menggunakan bantal.
Karena mereka pada saat tanggal 22 ditetapkan awas tersebut pergi dengan cara panik sehingga mereka tidak membawa apa pun.
Termasuk membawa alat tidur ataupun membawa pakaian ganti sehingga mereka hanya ala kadarnya berada di pengungsian tersebut.
Dalam kondisi 3 malam ini pasti kondisi fisik akan mengalami drop atau mungkin juga akan mengalami keluhan-keluhan kesehatan.
Ini yang perlu diatasi oleh.
Selalu melakukan pemantauan tidak hanya memasrahkan kepada warga desa saja, tetapi juga ada tim-tim medis yang mungkin ditugaskan untuk berkeliling ke area-area pengungsian secara swadaya yang dilakukan oleh masyarakat.
Jika 7 posko yang ditetapkan oleh pemerintah ini memang sudah berada di bawah pemantauan dan juga di bawah pengawasan pemerintah, ini sudah cukup baik kondisinya.
Memang jika dalam kondisi pengungsian kita tidak bisa berharap lebih, Indra.
Karena di area pengungsian atau di tempat pengungsian pasti akan disediakan tempat ala kadarnya.
Seperti tenda darurat, mereka akan tidur di tanah beralaskan karpet, dan jika di tempat-tempat seperti di balai-balai mereka hanya akan tidur beralaskan lantai saja.
Tapi saya tadi sempat memantau di posko induk.
Di sana mulai ada bantuan seperti kasur, kemudian juga bantuan alat mandi dan juga tempat tidur.
Namun itu jika saya melihat jumlahnya itu sangat tidak cukup sekali untuk bisa memenuhi.
Kebutuhan jumlah sekitar 49 ribu pengungsi yang sudah mengungsi pada saat ini.
Sehingga pemerintah benar-benar harus memantau secara seksama kondisi kesehatan dan juga kondisi kenyamanan dan pastinya juga kondisi keamanan.
Karena ada beberapa posko pengungsian yang sana juga berdampingan dengan area-area seperti hutan desa atau juga dengan area-area yang masih cukup tidak memadai lah.
Istilahnya masih ada mungkin diduga atau dikhawatirkan ada ancaman-ancaman binatang seperti ular atau mungkin juga.
Kalajengking yang berada di area-area pengungsian tersebut.
Sehingga perlu ada pengawasan lebih lanjut dan ada tindakan pembersihan atau juga pemantauan yang serius oleh pemerintah di sini.
Tidak hanya urusan logistik atau juga tidak hanya urusan pendataan saja yang perlu dilakukan oleh pemerintah di sini.
Baik, terima kasih.
Eka Rima, laporan komprehensif Anda langsung dari Karangasem, Bali.